Itu di depan kan ada orang.
Kenapa nggak keluar sih, lihat?
Malah diem aja.
Abah lagi tanggung nih, udah.
Lu aja ke sana liatin. Lagi seru.
Ya udah deh.
Misi, Mbak.
Saya mau mengantar.
200.

Saipul 85.
5.000.
Roy yang beresin. Masuk mana? Masuk ke kamar udah.
Ada apa sih?
Gue dikandangin di kamar.
Si Mahmud ada di ruang tamu tuh.
Ngapain gue dikandangin di sini?
Kan mesti gue nemuin dia.
Kenapa sih gua nggak boleh nemuin Mahmud?
Pasti kerjaan. Pasti dia minta kerjaan sama abang.
Emang kayak gitu sih.
Gak mau, Bang.
Dia jadi pegawai abang, nggak mau.
Lam. Tadi di sini. Mana ya?
Oh.
oh gue tuh udah selanjut janji yang emang masuk

Nerima dia sebagai pegawai.
Awak tu dainun, janji adalah hutang.
Kudu ditepatin.
Gak, gue takut dosa.
Tuh ada si Mahmud.
Nungguin lu tuh, udah di ruang tamu.
Sulam di kamar, Mak.
Bentar lagi keluar.
Mak udah brek-brek tuh. Gua gak enak tuh ah. Lam. Udah.
Lu orang teriak-teriak dari tadi.
Itu ada tamunya.
Udah nunggu lama.
Mak kenapa sih?
Suruh si Mahmud masuk.
Ya disuruh masuk duduk.
Kalau ketahuan sama Haji Muhyiddin gimana?
Namanya juga silaturahmi.
Memutuskan silaturahmi itu nggak baik.
Baik.

Ini pasti ada hubungannya sama Haji Muhyiddin.
Tenang aja, Ro, tenang.
Suatu saat dia sadar.
Kalau kita ini, keluarga kita ini.
Memang dasarnya mau baik.
Sama keluarga dia.
Oh, jadi ini pasti ada hubungannya sama Robi sama Rumana kan?
Biar jadi terbuka lebar.
Iya sih.
Siap kan tuh anak dua.
Lam, gue bakal masuk.
Wilayah yang kagak ada bubur sulamnya.
Nah, kan orang makin lama.
Makin kenal tuh sama bubur sulam.
Ya bagus tuh.
Gue sih gak ada masalah.
Lu mikir ulang deh.
Buat jadi pegawai gue.
Alah, mikir kelamaan.
Gue udah oke.
Mau kerja di sini udah.
Iya, cuman masalahnya nih.
Semalam dia datang kemari.
Nah, dia tuh kayaknya keberatan.
Lu kerja di sini.
Alah, Lam, lu kagak tahu abang gua aja.
Kan otaknya begitu.
Karakternya kayak gitu.
Kagak boleh adiknya maju.
Udah gak usah dipikirin.
Ya udah deh, gini aja deh. Saran gue nih, lu.
Baik buruknya gak baik buat gue, Sulam.
Terima gua di mari.
Masuk neraka, Lam.
Udah dicek sisa duitnya?
Utang untuk Robi beres.
Ini masih ada kelebihannya, Mi.
Jadi gimana?
Kita cepet aja, cepet-cepet bikin toko.
Ah, yang bener nih, Pak.
Ayo.

Udah waktunya nih.
Abah sama Umi ada apa ya?
Abah, Umi.
Jangan berisik, Bah.
Ya udah, apa.
Udah diem. Diem.
Lo habis ambil duit 1,5 miliar.
Kok Babe tahu?
Itu ada hubungannya sama Rumana.
Belakangan ini lu sering kali ketemu sama Rumana.
Enggak kok.
Nggak ada hubungannya sama Rumana.
Ramadi, mendingan lu terus terang aja.
1,5 M itu nggak main-main, banyak.
Mending kita kasih 60 juta itu aja kan waktu itu, Be.
Daripada 1,5 M.
Ramadi juga tahu uang segitu banyak.
Tapi kan itu uang Ramadi sendiri.
Berarti Ramadi berhak pakai uang itu buat kepentingan pribadi.
Kagak usah dibahas lagi deh.
Saya mandi dulu ya, Be.
Ibu yakin pasti ini ada hubungannya sama Haji Muhyiddin tuh duit.
Babe juga sih nggak dengerin ibu.
Malah ngedukung si Ramadi ngejar-ngejar Rumana.
Ya, Babe kan cuma kasih support.
Dia nekat begitu.
Anak itu tuh pasti udah dicuci otaknya sama Haji Muhyiddin.
Makanya dia sampai nekat ngeluarin duit segede itu.
Babe juga jadi nyesel.
Kenapa dulu pakai kita jodoh-jodohin dia sama anaknya Haji Muhyiddin?
Wah, wah, wah. Siapanya sebar itu perempuan?
Iya, ada apa ya?
Hebat ya. Sobari kecilnya cengeng, buduk.
Sekarang punya bini sampai dua, satu rumah lagi.
Oh iya, belum tahu ya, Pok ya.
Aye temannya Bari waktu kecil akrab banget sama dia.
Yang aye tahu itu Sobari bininya yang atu muda, yang atu.
Hebat tuh.
Ada yang salah ya?
Misi deh. Assalamualaikum.
Dasar buaya.
Lihat aja nanti Bang Sobari.
Air remes-remes lu kayak cuci.
Sian, beraninya ngeduain aye. Siapa tuh?
Mau.
tuh lihat tuh
Itu di depan kan ada orang. Kenapa nggak keluar sih, lihat?
Abah lagi tanggung nih, udah.
Lu aja ke sana liatin.
Saya mau mengantar pesanan pista Mbak yang Mbak pesan.
Gila, cakep banget.
Jangan-jangan tukang pizza lagi.
Ah, itu punya gua, Rum.
Nih duitnya ya. Makasih ya.
Aduh.
tidak ada diri
Rum tuh heran deh sama Umi sama Abah.
Kita tuh kan lagi dalam keadaan yang sulit.
Kenapa Umi sama Abah malah beli makanan kayak gini yang mahal?
Rum, kalau cuma pisah mah buat abah sama umi kecil.
Sebentar lagi juga Abah sama Umi mau buka toko supermarket.
Emangnya dia kira dia aja yang bisa.
Nanjak, kita juga bisa ya, Bay.
Aduh, ada pesta.
Ulang tahun, Pok.
Aduh, jajaran lu ya, Mut.
Empok sama abang lu belum ngambil, lu udah comot aja lu.
Lapar sih lapar.
Tapi jangan kelewatan begitu dong.
Masa abang mau empok lu makan bekas sisa lu?
Yang bener aja dong.
Ya ilah nih abang.
Abang ambil yang sebelah sono, empok sebelah mari.
Ah, udah deh.
Lu aja pada yang makan situ.
Habisin situ tuh sekalian.
Aduh, keliwatan banget nih.